Seperti inilah kesibukan relawan Rakyat Memberi.
Yang digagas suami istri Juanda dan Ninding Suhaini.
Di Kecamatan Panongan, Kabupaten Tangerang, Banten.
Setiap pagi hari, relawan yang merupakan ibu rumah tangga ini.
Sibuk memasak dan mempersiapkan berbagai menu makanan.
Yang akan dibagikan secara gratis kepada warga.
Sedikitnya 150 nasi kotak berisi ayam, tempe goreng, dan sayuran.
Dipersiapkan untuk dibagikan kepada pedagang kecil.
Pemulung, hingga pengemudi ojek online.
Salah satu pengayuh becak pun mengaku senang mendapatkan nasi kotak gratis.
Di tengah pendapatannya yang minim sehingga bisa menghemat pengeluaran.
Selain itu, aksi berbagi nasi kotak yang berisi bahan pokok dan vitamin.
Juga dibagikan kepada warga yang sedang melakukan isolasi mandiri.
Di wilayah Kecamatan Panongan.
Pasangan suami istri ini mengaku tetap akan berbagi nasi kotak gratis.
Meski tidak ada bantuan dari pihak lain.
Kegiatan sosial ini pun diketahui sudah dilakukan sejak pemerintah.
Memperlakukan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB pada 2020 lalu.
Kami kembali lagi melakukan dengan skala yang lebih besar.
Kalau yang dulu hanya
Sedikit gitu kan, hanya sepintas wilayah-wilayah di daerah Citra Raya saja.
Tapi sekarang meluas ke beberapa kecamatan dan digilir gitu setiap aksinya.
Selain kepada masyarakat dan warga yang sedang menjalani isolasi mandiri.
Kegiatan sosial ini juga dibagikan ke rumah yatim piatu.